Kita beralih ke dalam negeri, sebanyak 38 pemain muda mengikuti kegiatan IBL Rookie Combine 2019.
Yang digelar di lapangan basket The Hawk, Bumi Serpong Damai, Tangerang Selatan.
Program IBL Rookie Combine ini merupakan bagian dari proses seleksi untuk pemain debutan.
Yang akan tampil di Liga Bola Basket Indonesia IBL musim 2019-2020. 38 pemain muda yang ikut dalam program IBL Rookie Combine tahun ini mendapat pengalaman dilatih langsung pelatih dunia yang juga mantan kapten tim Selandia Baru, Vero Cameron. Selain itu, beberapa mantan pemain timnas Indonesia seperti Andi Batam Pujakusuma, Saud Lombok Johnson, Antonius Joko, dan Jerry Lolowang juga ikut terlibat sebagai
Para pemain muda ini juga menjalani serangkaian tes untuk melihat kecepatan, kelincahan, dan kekuatan.
Bangsa 15 pemain yang ready. Menurut saya pribadi, mereka siap dan layak untuk bisa main di IBL. Siap, thank you. Berbeda dengan IBL Rookie Combine tahun lalu, tahun ini ada 6 hingga 7 pemain muda yang dari awal merupakan pemain binaan klub.
Dengan latar belakang yang berbeda-beda, para pemain muda ini bersaing demi untuk bisa bermain di Liga Bola Basket Indonesia IBL.
Sebagai kompetisi bola basket tertinggi di tanah air.
Soalnya saya dari kecil tuh udah passionnya di basket dan saya emang punya cita-cita bermain di liga profesional.
Jadi walaupun ada masalah kayak gitu, saya mah nggak apa-apa.
Yang penting saya bisa ngejar cita-cita saya. Emang kamu?
Di hari terakhir program IBL Rookie Combine, sejumlah pelatih dari klub IBL terlihat memantau jalannya latihan.
Menurut rencana Liga Bola Basket Indonesia atau ABL, musim 2019-2020 akan mulai bergulir Januari tahun depan. Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Tangerang Selatan.